Karena adanya larangan mudik, sebagian warga Jakarta memilih menghabiskan libur Lebaran di dalam kota saja.
Seperti yang dilakukan Raka.
Namun, Raka dan keluarganya tidak memilih berlibur di tempat wisata pada umumnya.
Ia memilih keliling kota menggunakan moda raya terpadu atau MRT.
Lagi liburan Lebaran gini nggak boleh keluar kota juga, nggak boleh mudik.
Jadi ya udahlah kita ngabisin waktu sama keluarga ya jalan-jalan Jakarta aja.
Pada masa libur Lebaran kali ini, pengguna MRT memang terlihat sepi.
Pada libur hari pertama Lebaran misalnya tercatat hanya ada sekitar 8.000 penumpang.
Sementara pada hari biasa, kapasitas penumpang tercatat mencapai sekitar 29.000 orang.
Karena itulah pihak pengelola mengurangi jumlah rangkaian, yaitu dari 14 rangkaian menjadi 7 rangkaian.
Jadi kalau kita lihat kapasitas normal kita sebetulnya sebelum pandemi itu kan di angka 90 ribuan sampai 100 ribu penumpang per hari.
Dan ketika pandemi berkisar antara 25.000 sampai 28-29.000 penumpang per hari.
Artinya dengan jumlah 8.000 penumpang per hari pada kondisi libur Idul Fitri hari pertama ini kemarin.
Itu sangat lenggang kondisi stasiun dan tidak ada penumpukan sehingga penerapan prokes, penerapan protokol kesehatan di dalam stasiun dapat diterapkan dengan baik.
Selama libur Lebaran, jam operasional MRT dimulai pukul 6 pagi hingga jam 9 malam.
Jarak antar kereta diatur setiap 10 menit.
Nah, Anda tertarik wisata keliling kota menggunakan MRT?
Meski sepi, tapi tetap ya jaga protokol kesehatan dengan ketat.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.